Buntut penundaan kenaikan tarif oleh Kemenhub,
Masa pengemudi ojol yang tergabung dalam koalisi ojol nasional.
Melakukan aksi unjuk rasa menuntut kenaikan tarif.
Masa aksi yang berkumpul di Jalan Gerbang Pemuda.
Berencana mendatangi gedung DPR RI untuk meminta Komisi 5 DPR RI.
Membantu nasib pengemudi ojol.
Ratusan pengemudi ojol berkumpul di Jalan Gerbang Pemuda.
Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Dengan membawa alat peraga dan pengeras suara,
Masa bergerak ke gedung DPR RI.
Para pengemudi ojek online yang tergabung dalam koalisi ojol nasional ini.
Meminta Komisi 5 DPR RI memberikan status jelas.
Atau payung hukum kepada pengemudi ojek online.
Dan meminta operator untuk menaikkan tarif harga angkutan.
Massa menuding selama ini operator mendapat keuntungan lebih.
Dibandingkan para pengemudi sebagai mitra.
Kami meminta DPR meregulasi ojek online.
Pak, masuk prolegnas.
kami meminta keuntungan dari pengemudi ojol
Kagak langsung kan kita berapa tahun dipakai.
Tapi tanpa kejelasan, tanpa kepastian hukum yang jelas.
Dan kita meminta tarif ini segera dinaikkan.
Tarif belum naik aja, Pertalite udah langka, udah susah teman-teman nyari Pertalite.